Upaya mengungkap kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat atau Brigadir J kian hari kian rumit.
Seperti mengurai benang kusut, ada saja hal baru yang muncul dari kasus ini.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka, mantan Kadiv Propam Irjen Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, Bharada E, Bripka RR,
Dan asisten rumah tangga KM melakukan rekonstruksi di dua tempat kejadian perkara di Duren 3 pada 30 Agustus lalu.
Namun pada kesempatan itu, Dirtipidum Bareskrim Polri Brigjen Andi Rian Jayadi menyatakan
Para tersangka hadir di lokasi sebagai saksi mahkota.
Mereka ini kan masing-masing adalah saksi mahkota.
Saksi mahkota, sehingga saling menyaksikan apa yang mereka lakukan.
Apa yang mereka alami dan apa yang mereka rasakan.

Lantas apa yang dimaksud dengan saksi mahkota?
Mengapa kelima orang yang telah ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan berencana?
Kini juga disebut sebagai saksi mahkota.
Posisi sebagai seorang saksi mahkota ini juga cukup dilematis.
Pasalnya keterangan mereka sulit dipercaya dan juga objektivitasnya agak diragukan.
Karena di satu sisi.
Mereka akan memberikan keterangan sebagai seorang saksi.
Dan di sisi lainnya mereka juga akan memberikan keterangan sebagai seorang terdakwa.
Dan perlu digarisbawahi bahwa negara di dalam undang-undang.
Memberikan perlindungan kepada mereka untuk menggunakan hak ingkar sebagai terdakwa.
Dalam suatu perkara, saksi mahkota memang dapat dijadikan sebagai alat bukti.
Hal ini tertuang dalam Surat Edaran Mahkamah Agung Republik Indonesia Nomor 5 Tahun 2014.
dalam penerapannya saksi mahkota harus memenuhi tiga perintah yang diperlukan untuk membuat saksi mahkota
Yakni pemeriksaan perkara pidananya telah dipisahkan atau displit.
Terdakwa sebagai saksi juga wajib diberitahu hak dan konsekuensi sebagai saksi mahkota.
Dan syarat terakhir, perkara yang ditangani haruslah perkara yang minim alat bukti.
Namun menurut dosen Fakultas Hukum Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar,
Dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua, keberadaan saksi mahkota sudah tidak relevan.
Sebab tindakan pidana dilakukan lebih dari satu orang dan keterangan mereka sebagai saksi mahkota.

Yang melakukan hanya satu sebenarnya, ada dua orang, yaitu E dan Pak FS sendiri ya.
Menurut Abdul Fikar, posisi Sambo CS sebagai saksi mahkota dalam kasus ini dapat melemahkan tuntutan terhadap mereka.
Karena kesaksiannya bisa saja berubah-ubah.
Namun kondisi bahwa fakta kejadian yang sudah menjadi fakta sosial dan sudah diketahui masyarakat luas.
Dapat menyulitkan para tersangka untuk memberikan keterangan berbeda-beda.